Tim Advokasi Gerakan Nasional Pengawal Fatwa GNPF MUI mengajukan permohonan uji materi Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2017.
Tentang Ormas ke Mahkamah Konstitusi.
GNPF menggugat 5 pasal di undang-undang yang baru disahkan itu.
Kami lansir dari detik.com, 5 pasal yang digugat adalah pasal 1 angka 6 sampai dengan pasal 21.
Pasal 59 ayat 4 huruf C, kemudian pasal 62 ayat 3, pasal 80A dan pasal 82 ayat 1 dan 2.
Menurut kuasa hukum GNPF Rangga Lukita Desnata, terdapat beberapa hal yang harus diubah.
Salah satunya adalah soal prosedur pemberian sanksi bagi ormas.
Lebih lanjut, GNPF menilai pembubaran ormas tanpa melalui pengadilan dapat mengakibatkan potensi adanya penyalahgunaan wewenang.
Sejumlah perdebatan mengenai masalah konstitusi dan perundang-undangan.
Masih mewarnai tahun 2000.
Keterbelahan masyarakat tidak hanya didominasi oleh isu politik tetapi juga persoalan undang-undang.
Seperti Perpu tentang Ormas dan Undang-Undang Pemilu.
Bagus bahwa dari sekian kan petanya jelas, tiga partai jelas menolak Pancasila.
tiga partai menolak pancasila
Ya kan Gerindra, PKS, PAN kan jelas.
Menolak Perpu atau menolak Pancasila?
Perpu itu menyangkut keselamatan Pancasila.
Jadi kalau menolak PR itu ya sama dengan menolak Pancasila kan.
Jadi saya di media saya bilang kan, tidak usah kita basa-basi dengan bumbu-bumbu yang mengelabui makna kebenaran kan.
Jadi itu jelas petanya.
Jadi Anda tetap melihat tiga partai yang menolak itu menolak Pancasila, Anda tidak mau mengkoreksi itu pernyataan?
Loh, saya ngomong di media sosial, di medsos, berapa medsos nasional kan.
Bahwa ini jelas petanya, menerima Pancasila, menolak Pancasila.
Itu sudut pandang Anda.
Ya saya yang ngomong dan itu bisa dipertanggungjawabkan.
Pak Ari.
Penilaian Pancasilais dan anti Pancasila menjadi jamak terlihat.
Baik di tingkat elit maupun masyarakat, terutama di media sosial.
Menyangkut lahirnya Perpu tentang Ormas yang akhirnya disahkan menjadi undang-undang. Indonesia.
Perdebatan tentang substansi kerap berujung stigmatisasi.
Bagi orang yang mendukung dan menolak Perpu kontroversial ini.
Kendati memicu pro dan
Kontra selama berbulan-bulan, akhirnya Mahkamah Konstitusi menyatakan.
Tidak menerima alasan gugatan terhadap Perpu yang salah satunya digunakan untuk menggilas HTI ini.
Kontroversi tentang Perpu Ormas tersebut hanyalah salah satu problem konstitusi yang dihadapi Indonesia.
Undang-undang yang dibuat lewat kompromi politik memang kerap menimbulkan masalah di kemudian hari.
Mahkamah Konstitusi pun masih memiliki beberapa pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.

Dari Undang-Undang Pemilu dan keabsahan pansus hak angket terhadap KPK.
Bukan hanya waktunya yang mendesak,
Tetapi putusan MK dinanti agar tidak timbul ketidakpastian politik.
Bukan hanya produk undang-undang yang menjadi masalah.
Tetapi perlakuan hakim konstitusi juga tak lepas dari sorotan.
Patrialis Akbar yang tercokok KPK karena masalah suap, persoalan etika.
Mendera Ketua MK Arief Hidayat.
Ia diterpa isu tentang lobi melobi DPR untuk perpanjangan masa jabatan hakim MK.
Pakar Hukum Tata Negara Refli Harun menegaskan.
Itu merupakan bentuk pelanggaran luar biasa jika terbukti benar terjadi.
Mengatakan itu atau menjanjikan itu sendiri sudah pelanggaran.
Terwujud atau tidak terwujud itu sudah pelanggaran.
Jadi sebenarnya kita tidak perlu menunggu apa putusannya nanti.
Tetapi sikap untuk kemudian mempengaruhi anggota dewan dengan cara barter.
Seperti ini adalah menurut saya pelanggaran yang luar biasa.
Nah, inilah yang harus ditelusuri oleh menurut saya Dewan Etik.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Kegaduhan politik sepanjang tahun 2017 ini salah satunya disebabkan akan adanya perdebatan konstitusional sejumlah undang-undang.
Di antaranya soal undang-undang ormas yang dapat membubarkan ormas tanpa melalui peradilan.
Meskipun putusan MK menyebutkan bahwa pemilu 2019 dilakukan serentak.
Tidak berhenti pada soal undang-undang yang baru dibentuk.
Tetapi soal keabsahan pansus angket terhadap KPK menjadi poin perdebatan konstitusional terkait undang-undang tentang MD3.
Sebagai catatan akhir tahun tentang ini, kami akan mengulasnya dengan tiga pengajar hukum tata negara.
Sudah hadir saat ini ada Ferry Amsari yang merupakan Direktur Pusat Studi Konstitusi atau Pusako.
Kemudian ada Bayu Dwi Anggono, Direktur Pusat Pengkajian Pancasila dan Konstitusi atau Puskapsi.
Dan Oce Madril, Direktur Advokasi Pusat Kajian Anti Korupsi atau PUKAT UGM.
Selamat malam Bang Oce, Bang Ferry, Bang Bayu, terima kasih sudah hadir.
Malam ini kita akan mengulas-ulas permasalahan atau perdebatan konstitusional yang memang mewarnai ya sepanjang tahun 2017 ini.
Tapi kalau misalnya kita mulai dari apa yang terbaru, ini GNPF mengajukan uji materi soal undang-undang ormas.
Catatan Anda sepanjang 2017 ini, apakah memang bahwa undang-undang ormas inilah yang paling menyedot perhatian atau bagaimana? Dari Bang Ferry dulu.
Ya, saya pikir memang ini luar biasa ya perhatian publik karena ini diikutkan dengan isu politik.
Apakah para pemilih muslim, mayoritas muslim, akan melihat pemerintahan saat ini sebagai antipati kepada ormas Islam ya khususnya.
Walaupun kita ketahui bahwa putusan itu membawa ke arah yang sangat luas.
Bahwa seluruh ormas.
Tapi perspektif publik melihat ini mengganjal ormas Islam tertentu.
Nah, saya memang melihat kealpan pemerintah secara sederhana hanya ketika menghilangkan ruang kepada peradilan untuk terlebih dahulu menilai apakah ormas tertentu layak dicabut status badan hukumnya melalui proses peradilan atau tidak.
Yang eksekutornya baru pemerintah.
Nah, ini yang dibalik oleh pemerintah.
Eksekusi dulu baru kemudian proses peradilan.
Nah, mestinya ruang-ruang seperti ini panutannya adalah konstitusi.
Sepanjang kemudian hak hak kebebasan berserikat berkumpul kemudian tetap dilindungi dengan forum forum tertentu.
Terutama forum peradilan yang menilainya.
Maka sebenarnya tidak ada pelanggaran.
jadi ini perlu dikoreksi dua ribu delapan belas begitu menurut anda
Menurut saya bisa dikoreksi dan itu arahnya mungkin di Mahkamah Konstitusi atau kemudian timbul kesadaran tersendiri.
Dari pemerintah untuk kemudian mengoreksi kealpan itu.
Kalau Bang Bayu, catatan Anda sepanjang 2017 terutama terkait dengan undang-undang ormas yang masih terus di.
Sudah mulai diuji materikan lagi begitu ya?
Saya sedikit berbeda dengan Pak Ferry.
Saya coba akan menarik persoalan Perpu Ormas yang jadi Undang-Undang Ormas ini dalam konteks hukum murni.
Dalam arti bagaimana perjalanan lahirnya undang undang ormas yang baru ini.
Sampai saat ini di ujung tahun.
2017 upaya judicial review dilakukan.
Masih terus dilakukan ya.
Yang pertama adalah Perpu Ormas ini kalau kita fahami kelahirannya kan ini memang tidak bisa dilepaskan dari kondisi objektif menurut Presiden terhadap kondisi kebangsaan kita.
Yaitu adanya ormas-ormas yang dianggap melakukan tindakan-tindakan bertentangan dengan Pancasila dan prinsip NKRI.
Dalam konteks ini kemudian Perpu Ormas itu sebagai hak subjektif presiden.
Yang hadir dengan pertimbangan-pertimbangan yang tentu bisa kita lihat dalam Perpu Ormas itu.
Dalam perjalanannya kemudian ada dua mekanisme menguji Perpu Ormas ini dalam arti apakah subjektif ini sesuai dengan prinsip-prinsip negara hukum.
Maka yang pertama adalah uji politik di mana kemudian DPR melalui konsensus kemudian menerima Perpu Ormas ini menjadi undang-undang ormas.
Meskipun ada beberapa fraksi yang memberikan.
jadi yang memberikan catatan melakukannya revisi
Salah satunya tadi sampaikan Pak Ferry soal mekanisme pembubaran sampai dengan soal kriminalisasi yang berlebihan di pasal 82A.
Tapi yang harus kita catat adalah secara politik DPR sebagai penyeimbang presiden itu sudah menerima.
Dan sekarang dibuka ruang uji hukum adalah judicial review.
Yang tentu ini tidak bisa dilepaskan dari perjalanan sebelumnya di mana JR nya sudah pernah terjadi.
Tapi karena kemudian perpunya disahkan dulu jadi undang-undang.
Maka ini kemudian gugur.
Gugur ya, karena obyeknya sudah tidak ada.
Tapi jangan lupa dalam persidangan itu sudah diberikan ruang bagi semua pihak.
Bahkan Menteri Dalam Negeri sudah menampilkan video bagaimana ormas yang salah satunya menjadi sasaran itu.
Kemudian pemohon juga sudah menampilkan bukti bukti, bahkan ahli sudah dihadirkan.
Sesungguhnya itu kan tinggal ngambil keputusan, tapi kedahuluan oleh DPR.
Jadi ruang ini harus kita anggap bahwa proses sesuai dengan demokrasi dan sesuai dengan konstitusi sudah berjalan.
Maksudnya di 2018 sepertinya kalau pendapat pribadi Anda tidak perlu lagi dikoreksi itu.
Ini tergantung 9 hakim MK ya.
Atau lebih jelas mungkin cukup 5 hakim MK.
Karena lima pun bisa menyatakan ini konstitusional atau tidak.
Tapi yang paling penting adalah menurut saya kesepakatan di DPR soal revisi itu ya silahkan DPR menindaklanjuti.
Publik silahkan berikan masukan.
Kalau bagi saya yang perlu dikoreksi hanya soal pasal 82A.
Soal kriminalisasi dalam arti.
Ancaman hukuman yang terlalu berlebihan terhadap orang orang atau pengurus.
Ormas yang dianggap bertentangan dengan Pancasila dan NKRI atau menyebar kebencian.
Karena apa? Sesungguhnya sudah ada undang-undang lain yang mengatur.
Bukan soal adanya pasal ini, tapi soal sudah ada undang-undang lain yang mengatur.
supaya tidak perlu diatur secara hitung tangkini
Diatur secara tumpang tindih. Tapi satu hal lagi, kalau soal mekanisme pembubaran melalui peradilan atau tidak, itu open legal policy.
Artinya pemerintah mau ngatur bubarkan duluan baru gugat pengadilan.
Atau seperti Undang-Undang Ormas lama, pemerintah ngajukan ke pengadilan, itu jelas Undang-Undang Dasar nggak mengatur.
Dan sebagian orang mengatakan.
Jadi open legal policy. Jadi sah-sah saja presiden bisa melakukan.
Saja menurut saya.
Catatan Anda bagaimana soal Undang-Undang Ormas di 2018 ini perlu banyak koreksi.
Atau sedikit koreksi saja seperti kata Mas Bayu tadi.
Atau koreksi tentang mekanisme pembubarannya, harus ada pengadilan dulu.
Ya, apa yang disampaikan oleh Ferry Bayu menurut saya memang dalam perspektif yang berbeda ya.
Saya melihatnya pertama koreksi terhadap kebijakan presiden itu kan sebetulnya sudah dilakukan oleh DPR.
Jadi bahwasannya ada kekurangan di dalam Perpu yang diterbitkan oleh Presiden berdasarkan kritik dari banyak kalangan terhadap Perpu itu substansinya.
Saya kira sudah dilakukan oleh DPR.
Dan kita harus ingat, Mas Bayu juga saya kira mencatat itu, bahwa DPR dalam menyetujui Perpu itu bukan dengan tanpa catatan.
Jadi banyak sekali catatan yang diberikan oleh DPR dan itu menandakan bahwa Perpu di satu sisi itu memiliki kelemahan-kelemahan substansial yang mesti harus diperbaiki oleh pemerintah.
Jadi penerimaan politik oleh DPR itu bukan berarti bahwasanya Perpu diterima bulat-bulat begitu saja, tetapi ada substansi-substansi yang memang diberikan catatan penting ya.
Pada intinya kan sebetulnya Perpu ini membuka ruang diskresi yang terlalu besar kepada pemerintah, kepada presiden, kepada perangkat-perangkatnya yang akhirnya bisa mengambil tindakan.
Itu satu sisi.
Tapi di sisi lain Mas Indra, sebetulnya dalam perspektif hukum juga sebenarnya si pemerintah sebagai pihak yang punya kekuasaan.
Punya kewenangan juga sebetulnya dibenarkan.
Dibenarkan menurut azas hukum untuk mencabut keputusan.
Mencoba dulu, boleh.
Mereview keputusan yang diterbitkan. Jadi ya banyak ada azas yang melegitimasi itu begitu.
Jadi di sisi lain memang ada benarnya juga apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Cuma kan yang perlu dibatasi di situ adalah jangan sampai ruang diskresi pemerintah terlalu besar, itu pertama.
Dan kemudian ruang diskresi yang terlalu besar itu diberikan dengan.
Cacat substansi substansi yang bermasalah di dalam regulasinya.
Jadi sudah kekuasaannya diperbesar dan dengan dasar hukum yang juga sangat fleksibel, sangat cair.
Nah, ini yang sebetulnya kritik ini yang sebetulnya saya lihat akan lebih membahayakan posisi regulasi ormas kalau bisa digunakan oleh dalam tanda kutip kekuasaan mana pun untuk memukul lawan-lawannya kalau dalam perspektif politik.
Disalahgunakan begitu.
Disalahgunakan. Itu kan sebetulnya kritik.
Kekhawatiran.
Dan saya kira titik keseimbangan inilah yang mestinya juga yang mestinya masuk ke Mahkamah Konstitusi.
Oke, sederhananya artinya tetap harus melalui pengadilan begitu?
Oh iya, harus melalui pengadilan. Ini pun kan juga harus melalui pengadilan.
Jadi pengadilan ini kan sebetulnya tidak hilang.
Maksudnya pengadilan di awal atau yang di setelah?
Kalau versi lama itu di awal.
Tapi kalau yang sekarang ketika pemerintah mengambil keputusan, itu para pihak yang merasa dirugikan bisa membawa itu ke pengadilan tata usaha negara.
dan itu kan sudah berlangsung sekarang
Jadi maksudnya di awal atau di belakang itu tidak menjadi masalah sebenarnya?
Tidak menjadi masalah, mekanisme peradilan tetap ada, cuma yang menjadi masalah.
Disebut open legal policy tadi yang seperti.
Betul, yang jadi masalah justru pada ruang diskresi yang terlalu besar diberikan kepada aparatur negara.
Dengan dasar hukum yang sangat dalam tanda kutip penafsirannya bisa ditarik ke kiri dan ke kanan begitu.
Menurut saya justru dan objektifikasi itu sebetulnya sudah dilakukan oleh DPR.
Dengan memberikan catatan catatan revisi terhadap Perpu.
Jadi Perpu disetujui dengan catatan begini, begini, begini. Begitu.
Nah, inilah mestinya juga perdebatan ini bayangan saya yang akan masuk ke Mahkamah Konstitusi ya.
Untuk lebih memberikan kepastian supaya hukum ini tidak menimbulkan ketidakpastian yang baru.
Sehingga berpotensi mencederai hak azazi yang dijamin oleh konstitusi.
masih soal undang undang ormas nanti kita lanjutkan setelah jeda
Open legal policy, Bang Ferry, Anda setuju tidak?
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut. Prime News segera kembali.
Diajukan uji materinya begitu ya di Mahkamah Konstitusi.
Kalau pendapat Mas Bayu tadi sebenarnya.
Kalau soal pengadilan, mekanisme pembubaran dengan pengadilan di depan seperti undang-undang ormas lama ataupun undang-undang ormas yang baru begitu ya.
Ada di belakang dibubarkan dulu atau cabut dulu oleh pemerintah.
Itu sebenarnya soal open legal policy di konstitusi kita tidak diatur.
Jadi ini yang perlu dipahami bersama bahwa soal open legal policy ini kan soal penyerahan pengaturan ketentuan kepada DPR sebagai pembuat undang-undang.
Dan mestinya bahasa open legal policy tidak seenak MK atau orang lain ya.
Bahasa open legal policy itu harus terdapat di dalam konstitusi itu sendiri.
Misalnya soal syarat menjadi presiden diatur lebih lanjut di dalam undang-undang, itu open legal policy.
Nah, soal kemerdekaan ormas itu tidak open legal policy, tapi dijamin oleh konstitusi.
Nah, menurut saya kesadaran yang disampaikan Pak Bayu.
Dan Pak Oce tadi penting bahwa ada yang salah dengan perpu ini.
Nah, mari melihat yang salahnya itu harus agak lebih luas ya.
Dari titik awal hingga kemudian apa yang diatur.
Nah, kalau kita mau melihat permasalahan itu tentu saja batu ujinya ada di Mahkamah Konstitusi.
Apakah hanya satu titik itu saja yang seperti yang dipahami oleh Pak Bayu?
Atau agak luas seperti yang dijelaskan Pak Oce.
Atau memang secara utuh menyeluruh bermasalah perpu itu.
Saya. Nah itu.
Bermasalah secara utuh seluruhnya begitu ya.
Karena misalnya kehadiran Perpu sendiri kan bermasalah.
Harus ada kekosongan hukum, ada syaratnya di Mahkamah Konstitusi.
Nah, itu yang tidak dipenuhi Perpu.
Karena kan sebenarnya pengaturan soal ormas sudah ada di dalam undang undang.
Jadi maksudnya tidak ada kekosongan hukum?
Tidak perlu lagi ada perpu.
Nah, kalau memang perpunya bermasalah ya silakan.
Ada pengujian terhadap perpu.
Yang bermasalah itu.
Nah, sayangnya pemerintah mengambil sikap tersendiri.
Mencoba mengkebiri kemerdekaan berserikat berkumpul.
Dengan perspektif yang sangat berbeda.
Saya pikir memang harus ada kesadaran dari pemerintah ya.
Dalam melihat konteks ini.
Untuk kemudian mendialogkannya dengan ormas ormas tertentu.
Jadi bukan hanya ada yang perlu dikoreksi dalam pasal pasal itu.
Tapi secara kehadiran awal dari Perpu Ormas.
Yang merupakan cikal bakal dari undang-undang ormas.
Ini memang sudah.
Bermasalah sejak awal.
Jadi perspektif perdebatan.
Itu harus kita batasi bahwa.
Perdebatan tentang syarat formil perpu sesungguhnya sudah selesai.
Buktinya selesai apa?
Kan syarat formil perpu itu adalah.
Ketika presiden menyatakan bahwa ada.
Syarat formil ini maksudnya ketika hadirnya perpu itu ya?
Kita kan bicara syarat formil kan pasal 20.
Dan putusan MK tahun dua ribu.
Bahwa lembaga yang berhak untuk perpu adalah presiden.
Itu satu formil yang pertama.
Yang kedua adalah.
Kegentingan yang memaksa yang kemudian ditafsirkan MK menjadi tiga hal itu.
Siapa yang bisa menguji bahwa tiga hal ini terpenuhi atau tidak?
Sesungguhnya ada dua.
DPR atau Mahkamah Konstitusi.
DPR ini ketika kemudian menyetujui.
Perpu menjadi undang-undang.
Berarti dia sudah menganggap syarat itu sudah terpenuhi.
Sebaliknya ketika DPR belum menyetujui.
Kemudian ada pengujian di MK.
Dan MK memutus lebih dahulu.
Maka syarat formil itu yang menguji adalah Mahkamah Konstitusi.
Mengenai syarat formil.
Apakah presiden ini memang dalam kondisi gentingan yang memaksa atau tidak.
Itu sesungguhnya secara hukum sudah selesai di DPR kemarin.
Tapi yang menarik memang adalah secara substansi.
Karena sekarang kan pengujiannya adalah pengujian material.
Tapi sebelum ke sana.
Katakanlah ketika itu belum disetujui di DPR begitu.
Disetujui begitu ya oleh DPR.
Itu artinya masih bermasalah dalam soal perpu itu?
Bermasalah dalam arti pendapat apa pun boleh menyatakan.
Bahwa sesungguhnya presiden itu.
Bukan hal ihwal kegentingan yang memaksa.
Syarat kegentingan memaksa tidak terpenuhi.
Itu publik boleh saja berspekulasi.
Berpendapat, ahli, pakar semua.
Tapi kan presiden itu hak subjektif.
Dijamin oleh Undang-Undang Dasar.
Yang menguji adalah DPR.
Apakah memang kegentingan memaksa itu terpenuhi atau tidak.
Ketika DPR mengatakan tidak.
Itu berarti tidak terpenuhi.
Tapi ketika setuju itu terbatas.
Sudah selesai berarti masalah formil.
Saya agak kurang sepakat soal objek.
Boleh saya selesaikan?
Diselesaikan di DPR ya.
Begitu partai pendukung pemerintah.
Maka otomatis akan disetujui.
Mestinya diserahkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Saya katakan tadi.
Memang mekanisme ketatanegaraan kita.
Memang mengatakan bahwa.
Hak subjektif presiden diuji oleh DPR.
Tapi jangan lupa pasal 24 C ayat.
Kan menyebutkan ada namanya lembaga Mahkamah Konstitusi.
Kehakiman yang independen.
Artinya bebas dari pengaruh kepentingan pemerintah.
Sekarang kita beranjak ke sana.
Ini kan sekarang.
Medan pertempuran gagasannya.
Saya sebut pertempuran gagasan.
Karena berbagai ide ini kan di Mahkamah Konstitusi.
Yang diuji sekarang adalah.
Perpu Ormas yang sekarang jadi undang-undang.
Sudah sesuai dengan ketentuan konstitusi atau tidak.
Saya katakan gini, Mas Indra.
Pembubaran partai politik.
Undang-Undang Dasar menyebutkan.
Pembubarannya adalah melalui Mahkamah Konstitusi.
Maka ketika undang undang mengatur.
Pembubaran partai politik itu pemerintah dulu membubarkan.
Baru ke pengadilan.
Karena konstitusi mengatakan.
Pembubaran partai politik adalah melalui.
Itu kan bagian dari kebebasan berserikat.
Pasal 28 Undang Undang Dasar menyebutkan.
Ditetapkan dengan undang-undang.
Atau dalam bahasa lain.
Pengaturan mengenai organisasi kemasyarakatan.
Diserahkan kepada pembentuk undang undang.
Maka di situ ada namanya tentang bagaimana pembentukan.
Bagaimana pelaksanaan ormas.
Bagaimana pemberian sanksi.
Jika ormas ini melakukan pelanggaran pelanggaran.
Sanksi ini kan paling berat adalah.
Atau pencabutan status badan hukum.
Pencabutan status badan hukum ini.
Pilihannya kan tidak diatur.
Undang-undang dasar tidak memberikan pilihan.
Tentu ketika ormas yang lama.
Pengadilan. Jadi bisa tetap open legal policy. Pengadilan dulu gitu ya.
Kok ini terlalu kita menyiksa diri kita sendiri ya.
Kita kok terlalu lama.
Pembentuk undang undang kan presiden dan DPR.
Bukan hanya DPR.
Pasal 20 ayat 2 jelas.
Suatu undang undang setuju bersama antara DPR dan presiden.
Perpu pun juga demikian.
Ini adalah kewenangan pembentuk undang-undang.
Tapi ini bisa diuji di Mahkamah Konstitusi.
Dan jangan lupa, Mas Indra.
Seperti kata Pak Oce.
Pengadilan di paling akhir.
Pengadilan ini kan nggak bisa diintervensi.
Jadi jangan takut.
Selama pengadilan ini independen.
Kalau memang menganggap bahwa.
Pemerintah diskresinya terlalu luas.
Dan pemerintah sewenang wenang.
Tetap ada pengadilan di belakang.
tadi kita percayakan undang undang pengadilan
Ketika kita dirugikan oleh suatu tindakan.
Dampaknya sama atau beda sih?
Kalau yang di pengadilan ada di depan.
Kemudian atau pengadilan yang di belakang.
Dampaknya sama nggak secara
Dan saya tambahkan pertanyaan saya.
Kalau misalnya itu.
Diuji di MK sekarang ini.
Apakah memang tidak bisa lagi?
Penggugat misalnya mempermasalahkan masalah formil tadi.
Soal kegentingan yang memaksa tadi.
Saya ingin keluar dari.
Ini terbuka atau tertutup.
Wilayah kewenangan pembentukan undang-undang.
Ya saya katakan juga.
Ada yang namanya akuntabilitas kekuasaan.
Banyak sekali TAP MPR yang bicara mengenai.
Bagaimana kekuasaan presiden.
Itu harus dilakukan secara akuntabel.
Karena prinsipnya seperti ini.
Kita keluar dalam situasi.
Dulunya ada eksekutif heavy.
Dengan memanfaatkan kekuasaan presiden.
Dan itu kan semangat.
Reformasi dan semangat beberapa TAP MPR ya.
Bagaimana kekuasaan itu akuntabel.
Jadi problem bahwasannya.
Salah satu kekuasaan presiden itu adalah.
Itu adalah kewenangan presiden.
Kewenangan itu dilakukan secara akuntabel.
Tentu ini yang harus dipertanggungjawabkan.
Bahwasannya kekuasaan itu.
Dan tidak bisa kemudian dilakukan dengan.
Dengan gampang saja begitu.
Dan Perpu ini kan sebetulnya.
Lebih kepada situasi yang.
Kegentingan yang memaksa.
Kemudian situasi situasi tertentu.
Yang menurut saya.
Boleh jadi tidak.
Tidak terjadi kegentingan itu.
Jadi kritikan terhadap Perpu sebetulnya.
Kalau kita tarik ke sejarah Perpu ya.
Sebetulnya adalah tidak terjadi.
Alasan yang cukup untuk menjelaskan.
Adanya kegentingan yang memaksa.
Walaupun ada pandangan berbeda tadi.
Profesor Bayu ini kan memang agak.
Agak berbeda ya.
Kalau menurut saya.
Dan diregulasi itu ada prosedurnya.
Dan kalau bicara sanksi.
Tanpa diatur pun oleh undang-undang.
Apa saja sanksi administratif.
Melekat pada jabatan presiden itu.
Atau jabatan eksekutif.
Dia bisa memilih.
Apa yang dia perlukan.
Itulah kewenangan diskresi tadi.
Semangat dari reformasi tadi.
Itulah prinsip diskresi tadi.
Bahwasannya.
Kalau undang-undang ternyata.
Tidak mengatur suatu hal.
Apakah eksekutif tidak bisa bertindak?
Secara teori hukum.
Bisa saja dia bertindak.
Dia bisa memilih.
Sampai yang paling berat.
Tergantung level persoalan yang dihadapi.
Apalagi kalau kemudian.
Sanksi itu sudah disediakan.
Jadi kritik terbesar.
Terhadap lahirnya Perpu.
Itu di sana.
Ini yang menurut saya.
Tidak bisa dijelaskan.
Kenapa Perpu harus hadir?
Maka menurut saya.
Ini juga yang akan bisa dijadikan.
Oleh para pemohon.
Yang nantinya akan mempersoalkan.
Jadi masih bisa.
Tentu subtansinya bisa dipersoalkan ya.
Sejarah undang-undang itu.
Kekuasaan presiden yang menggunakan perpu.
Saya kira itu bisa saja.
Digunakan argumentasi itu.
Dan apalagi kalau kita mempertimbangkan.
Substansi substansi tadi yang bermasalah.
Dan penerapannya sekarang.
Kita penting juga melihat implikasi.
Dari peradilan tata usaha negara tadi ya.
Ternyata di persidangan PT UN.
Ternyata pemerintah tidak cukup kuat.
Bukti-bukti yang dihadirkan.
Tidak cukup kuat.
Lebih kepada asumsi asumsi.
Yang tidak terukur.
Ini juga akan menjadi catatan tersendiri.
Hukum ini ternyata diterapkan secara.
Saya mau nimbrung sedikit.
Sedikit saja nanti.
Kita beralih ke yang lainnya.
Soal hal ihwal kegentingan memaksa.
Ini penting sekali.
Apa alat ukurnya?
Saya mau mengukurnya dengan sederhana.
Kalau tidak terbit perpu.
Terganggu proses penyelenggaraan negara.
Maupun kehidupan berbangsa dan bernegara.
Emang kalau tidak terbit perpu ini.
Kemudian proses penyelenggaraan negara terganggu.
Dan kehidupan berbangsa bernegara terganggu.
Ada undang-undang ormas.
Ini yang kemudian memancing jawaban untuk.
Mas Bayu akan berjawab.
Tapi kita tahan dulu. Juru bicara DPR.
sampai juru bicara dpr
Kita lanjutkan setelah jeda berikut.
Tapi tidak hanya di undang-undang ormas.
Yang menjadi PR nanti di.
Tapi masih ada hal yang lain.
Sudah mulai masuk tahun politik begitu.
Ada gugatan uji materi juga.
Soal undang undang pemilu.
Terutama terkait dengan Presiden.
kita akan mengulasnya setelah
Memang masih hangat.
Pembahasan soal undang-undang ormas ini.
Perdebatan pro kontranya masih terus berlanjut.
Dan sekarang memang sedang diuji materikan di.
Tapi tidak hanya persoalan itu saja ya Mas Bayu.
Ada beberapa hal yang harus juga.
Kita ulas dari 2017 dan bagaimana di 2018.
Yang paling cukup juga menjadi sorotan adalah.
Soal presidensial threshold dalam undang undang pemilu.
Ketika bagaimana logika berhadapan dengan pemilu serentak.
Tapi masih ada threshold.
Kemudian soal keabsahan pansus angket.
Itu juga sekarang ini masih terus di.
Bahkan dicabut uji materi yang diajukan oleh beberapa lembaga ya.
Bagaimana Anda melihatnya?
Kita kalau kita lihat kinerja lembaga lembaga tinggi negara.
Saya sebutkan lembaga tinggi negara yang utama itu adalah.
Presiden berserta wakil presiden ya.
Kemudian MPR, DPR, DPD.
Mahkamah Konstitusi, Mahkamah Agung, BPK, KY.
Tentu semua lembaga ada plus minus.
Tapi kalau dari semua itu yang minus.
Menurut saya tahun ini adalah sangat minus adalah DPR.
Satu, saya ambil contoh dulu.
Ini lagi-lagi DPR atau memang kali ini baru DPR?
Ini dalam berbagai survei juga mengatakan demikian.
Persoalannya salah satunya adalah soal kritik kinerja legislasi.
Sebelum saya tadi menjawab soal presidensial threshold.
Tahun ini DPR itu hanya membentuk sebanyak.
Undang-undang itu kumulatif terbuka.
APBN, pengesahan perjanjian internasional, ya kan.
Akibat putusan MK.
Itu sesuatu yang sudah rutin lah.
Tinggal mengesahkan saja pengesahan perjanjian internasional.
Hanya 8 undang-undang.
Sorry, hanya 7 undang-undang yang itu masuk dalam prolegnas mereka yang jadi undang-undang.
Padahal prolegnas mereka adalah 52 undang-undang.
Terlepas 52 itu jumlah yang nggak rasional.
Tapi satu tahun ini kinerja legislasi DPR itu sangat buruk.
Hanya 7 undang-undang.
Banyak sekali undang undang yang seharusnya itu dibutuhkan oleh publik itu tidak terbentuk.
Contoh RUU jabatan hakim misalkan. Kita sedang problem.
Kita sedang punya masalah dengan hakim hakim kita ya.
Kemudian juga RUU di dalamnya pemberantasan tindak pidana terorisme.
Itu juga belum selesai.
RUU penyiaran juga ada.
Ada beberapa RUU yang terkait dengan hak asasi manusia malah alpa dikerjakan.
Malah DPR Sibuk dengan.
Sibuk dengan isu-isu lain yang sesungguhnya menurut saya publik tidak mengendaki isu itu.
Contoh adalah pansus angket KPK.
Ini kan sesungguhnya publik tidak mengharapkan ada pansus angket KPK.
Tapi DPR sibuk dengan soal.
Jadi soal aturan perundangan untuk melanggengkan kekuasaannya.
Ya karena kan DPR ini diukur tiga kinerja.
Kinerja legislasi, kinerja budgeting, dan kinerja pengawasan.
Legislasi ini menurut saya sangat parah untuk tahun ini.
Termasuk soal
Pemilu.
Jadi undang-undang pemilu.
Undang-undang yang baik itu adalah melibatkan partisipasi publik.
Jadi nanti Mas Indra akan tahu kenapa undang-undang ini sekarang banyak digugat ke Mahkamah Konstitusi.
Persoalannya adalah pembentukan undang undang ini sangat tertutup.
Sebagai catatan saya, ada teman-teman dari pegiat di Perludem.
Itu dua kali diusir dari sidang di DPR.
Bahkan ada salah satu wakil ketua pansus RUU Pemilu mengatakan.
Kalau mau ikut bahas undang undang pemilu, jadilah anggota DPR.
Ini kan tentu pernyataan yang patut kita sangat prihatin.
Ruang publik ini kan ruang publik undang undang pemilu ini.
Kenapa kemudian ruang itu
Seolah olah eksklusif, rapat tertutup, rapat tertutup.
Pembahasan undang-undang yang rapat terbuka.
Jadi menurut saya problem terbesar kali ini adalah kenapa banyak sekali ketentuan ketentuan hasil produk DPR.
Yang kemudian diuji di MK dan dibatalkan atau publik rame rame kemudian mempertanyakan.
Termasuk ketentuan presidensial threshold mungkin.
Itu adalah satu.
Ruang publik untuk ikut berpartisipasi ditutup. Ditutup.
Jadi problem terbesar kita saat ini adalah DPR gagal fokus di kinerja legislasi.
Padahal di parlemen parlemen berbagai belahan dunia, fokus DPR itu ya kinerja legislasi.
Membentuk legislasi, mengawasi, memastikan legislasi itu berjalan dengan baik.
Tapi ini fungsi pansus angket yang malah dibesar besarin yang hampir satu tahun ini kita sibuk.
Plus rebutan soal pimpinan DPR dari satu partai sendiri.
Ini kan juga jadi.
Mau revisi Undang-Undang MD 3 begitu.
Catatan Anda seperti apa?
Soal mungkin Anda bisa lebih menyorot soal pansus angket ini.
Ya, memang ya pansus angket ini kan memang sudah kelihatannya sudah kehilangan legitimasi ya.
Kalau kita lihat belakangan itu.
sudah tidak ada legitimitasnya
Partai Golkar setelah adanya pergantian ketua dan seterusnya.
Mulai menyatakan bahwa mereka ingin mempersingkat atau mengakhiri masa tugas dari pansus angket.
Jadi tidak perlu diperpanjang gitu.
Dan sampai sekarang juga kita tidak begitu paham apa temuan-temuan dari pansus angket.
Yang kira-kira itu bisa berguna bagi pemberantasan korupsi gitu.
Jadi memang pansus angket ini lebih kepada upaya untuk mengganggu proses pemberantasan korupsi yang dilakukan oleh KPK.
Dulu kita menyuarakan itu dan sekarang kelihatan.
Memang tidak jelas fungsi dari pansus angket itu.
Bukan untuk pengawasan dan juga bukan untuk memperbaiki legislasi.
Tetapi lebih banyak memang ini adalah mengakomodir keinginan keinginan boleh jadi politisi tertentu.
Boleh jadi ya.
Saya menyebutnya boleh jadi politisi-politisi yang berkepentingan dengan kasus-kasus tertentu.
Sebut saja iktp.
Dan begitu kasus ini sudah menggelinding sedemikian rupa.
Angket juga menghilang.
Jadi memang motif dari angket ini.
Tidak sesemangat sebelumnya ya, begitu ya?
Memang tidak murni menjalankan kewenangan DPR.
Tidak sesuai dengan spirit yang diucapkan selama ini.
Menurut kita, dugaan kita menurut saya terkonfirmasi bahwa.
Pansus angket lebih kepada upaya untuk mengganggu proses penegakan hukum, wabil khusus.
Kasus dari iktp.
Dan itu yang kita saksikan dari sampai sekarang.
Dan memang tidak jelas begitu.
Kalau kemudian kita lihat beberapa waktu terakhir ini kan.
Banyak mereka yang mengajukan uji materi ke MK tentang pansus angket ini.
Kemudian rame rame menarik.
Apa namanya, gugatannya begitu ya.
Yang Anda lihat ini bagaimana? Apakah ini memang sebuah bentuk ketidakpercayaan terhadap MK atau bagaimana?
Ya, karena ada alasan di belakang itu ya.
Pencabutan permohonan itu dikarenakan ada yang ketahuan sedang bertransaksi jabatan tertentu dengan DPR.
Nah, itu dilihat oleh para pemohon sebagai ruang yang tidak fair, tidak adil ya.
Mempercayakan pencarian keadilan di sebuah mahkamah konstitusi.
Tetapi kemudian ada di belakang itu yang kemudian diduga berkaitan dengan permohonan yang diajukan.
Tentu saja pemohon merasa khawatir ya.
Jangan-jangan apa yang sedang mereka ajukan untuk menemukan keadilan digunakan oleh pihak-pihak tertentu untuk kemudian memperoleh jabatan.
Nah, bagi para pemohon tentu ini bagian tertentu yang dianggap sebagai sebuah pelanggaran etik.
Bagi saya hakim konstitusi harus jauh lebih.

Apalagi kalau tidak di ruang ruang atau forum forum yang sepatutnya.
Pertemuan antara hakim konstitusi dan DPR itu kan dilangsungkan di hotel.
Kalau kita menggunakan prinsip Bangalore, prinsip prinsip kode etik yang dipercaya oleh seluruh hakim di dunia.
Dan itu kemudian ditarik dalam kode etik MK dan Mahkamah Agung.
Mestinya prinsip kehatian.
Kehati-hatian hakim itu diperlihatkan oleh calon hakim dalam proses pemilihan yang dilakukan oleh DPR itu.
Nah, rasa kehatian itu yang tidak terlihat.
Jadi bukan pemohon apa namanya benci kepada hakim tertentu.
Tapi khawatir kemudian hakim tertentu telah dimanfaatkan oleh sekelompok orang di DPR untuk memutuskan suatu perkara secara tidak adil.
Yang merugikan pemohon.
Jadi langkah pemohon untuk mencabut permohonan menurut saya itu sangat wajar.
Sangat manusiawi ya.
Yang kemudian mestinya menjadi koreksi di Mahkamah Konstitusi.
Cukup menampar MK tidak ini kalau begini?
Menurut saya MK harus koreksi diri.
Ini bukan saja menampar ya.
Kemudian bahkan menurut saya merusak marwah.
Masa pemohon yang dulu awalnya percaya kepada mahkamah.
Gara gara ada peristiwa itu kemudian menarik kepercayaannya kepada mahkamah.
Prinsipnya kan pemohon datang ke mahkamah.
Begitu mahkamah memutuskan.
Walaupun kemudian tidak memuaskan pemohon.
Karena diputuskan oleh orang yang dianggap mereka adil dan penuh kebijaksanaan.
Tentu saja mereka mau tidak mau harus menerima putusan itu.
Namun apa yang terjadi kan mereka merasa jangan jangan memang ini transaksi.
Tentu ada ruang ketidakpercayaan.
balik lagi konsekuensinya final mengikat begitu ya
Final and binding, yang final, yang mengikat itu.
Tentu saja ini pertaruhan yang luar biasa.
Mereka kalau terus mempertahankan permohonan.
Jadi langkah untuk mencabut itu menurut saya langkah yang tepat untuk sebagai tidak hanya koreksi kepada Mahkamah Konstitusi.
Juga menyadarkan kepada publik bahwa kalau mereka tidak merasa ada peradilan yang adil, ya lakukan sesuatu.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini. Tetaplah di Prime News.
Baik, ketika masalah etik yang diduga begitu dilakukan oleh hakim konstitusi terjadi.
Bahkan kemudian Dewan Etik sedang berproses.
Ini kemudian bagaimana di tahun 2018 nanti Mas Bayu ketika ada banyak hal misalnya yang diuji materikan ke MK.
Sementara salah satu poin misalnya soal pansus angket ini yang melakukan uji materi malah sudah mencabut.
Termasuk soal undang undang ormas tadi misalnya. Bagaimana Anda melihat?
Jadi Mas Indra, saya ingin menarik kegaduhan di 2017 soal Mahkamah Konstitusi ini dalam bingkai yang lebih besar gini Mas Indra.
Setelah era reformasi, setelah perubahan undang undang dasar, kita mengalami perubahan dari executive heavy menjadi legislative heavy.
Salah satunya adalah selain pembentukan undang undang itu menjadi kuasa DPR meskipun persetujuan dengan pemerintah.
Yaitu DPR diberikan ruang untuk memilih pejabat pejabat publik yang sangat besar.
Catat kita kalau kita lihat ini, semua komisioner-komisioner, semua lembaga-lembaga tinggi negara itu yang melakukan pemilihan adalah DPR.
Dalam konteks lembaga non peradilan itu nggak jadi persoalan.
Saya ambil contoh misalkan ketika soal BPK, soal KY, ya kan, kemudian soal komisi penyiaran, komisi informasi publik.
Komisi Komnas HAM, Ombudsman, itu kan semua yang milih DPR.
Nggak ada persoalan. Tapi ketika ini masuk beda ruang pengadilan, hakim agung, hakim Mahkamah Konstitusi, komisioner KPK, memang akan sering terjadi konflik of interest.
Jadi salah satu cara di berbagai negara untuk meminimalisir intervensi DPR terhadap pejabat yang terpilih itu adalah dengan soal periodisasi jabatan.
Jadi untuk jabatan-jabatan seperti komisioner KPK, hakim Mahkamah Konstitusi, itu harusnya kita mencontoh Hakim Agung.
Hakim agung kita ini tidak ada periodisasi. Sekali dipilih oleh DPR, dia akan pensiun di usia 70.
Tapi ketika KPK sama hakim MK ini kan pakai periodisasi. Kalau Anda ingin terpilih menjadi periode berikutnya, Anda harus quote and quote Anda harus membuka.
Rentan bargain akhirnya begitu.
Itu yang saya maksudkan.
Karena itu yang digagas saat ini kita sangat.
Urgent untuk melakukan revisi undang undang Mahkamah Konstitusi.
Yaitu hakim MK tidak lagi 5 tahun dan dapat dipilih kembali untuk 5 tahun.
Tapi kita bisa pakai model MK Jerman.
MK Jerman itu satu periode 12 tahun.
Atau kita pakai MK Afrika Selatan juga tidak ada periodisasi.
Jadi dipilih satu kali untuk satu kali masa jabatan.
Karena mereka berpikir perkara perkara yang masuk ke MK itu pasti mengadili produk dari DPR.
Undang-undang itu kan bentukan DPR.
Soal presidensial threshold, soal soal yang itu memang sangat berkaitan dengan kepentingan DPR.
Pasti yang diadili adalah hakim Mahkamah.
Tentu kita akan bisa berspekulasi.
Bagaimana mungkin seorang hakim yang akan ingin maju ke periode kedua.
Akan kemudian tidak ewo pakeo dalam tanda kutip untuk kemudian mengadili perkara-perkara yang berkaitan dengan DPR.
Jadi terkait 2018 untuk jabatan jabatan yang memang itu terkait dengan penegakan hukum.
Yang harus dijamin independensinya.
Maka okelah DPR tetap kemudian memilih pejabat tersebut.
Tapi harus dihindarkan periodisasi.
Harus jabatan itu sekali.
Agar tidak ada komunikasi terbuka.
Cukup sekali komunikasi.
Sebelum jadi hakim.
Ya, kita lihat pimpinan KPK nggak ada periode kedua terpilih kembali.
Karena memang DPR kemungkinan tidak akan memilih lagi terhadap pimpinan KPK yang garang.
Tanda kutip seperti itu.
Oke, jadi apakah ini kemudian bisa menjadi pembenar bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Arief Hidayat begitu bertemu Komisi 3 menjadi sebuah hal yang wajar?
Ya, melihatnya memang tidak bisa dari satu sisi.
Tadi menarik yang disampaikan oleh Mas Bayu itu kan ada pergeseran otoritas yang menunjuk pejabat-pejabat publik.
Dari eksekutif yang dulunya dikuasai oleh presiden, sekarang berbagi dengan lembaga-lembaga lain.
Sebetulnya ada tiga hal yang ingin saya tambah dari itu ya.
Kita harus memastikan dalam pemilihan pejabat pejabat publik belakangannya memang diatur secara lebih terperinci.
Jadi harus memastikan syarat.
Harus memastikan mekanisme pemilihannya.
Dan harus memastikan otoritas yang bisa memilih.
Ini yang paling penting sebetulnya.
Jadi tidak hanya bicara mengenai siapa yang akan memilih, siapa yang punya kewenangan.
Tetapi juga diperhatikan syarat dan kemudian bagaimana cara dia terpilih.
Jadi pada prinsipnya kalau kemudian syarat tidak dipenuhi, kemudian cara pemilihannya itu dilanggar.
Dan kemudian otoritas yang memilih juga tidak akuntabel.
Maka tentu akan menjadi persoalan.
Hasil dari seleksi sistem itu akan menghasilkan sebuah pejabat publik yang boleh jadi adalah pejabat publik yang punya banyak persoalan.
Apakah persoalan integritas dan seterusnya.
Nah, dalam kasus ini saya melihat ada hal hal yang dalam proses pemilihan.
Ini kan kita bicara lebih kepada tahap tahap pemilihan.
Yang itu sudah diatur.
Kemudian proses ini kan yang sebetulnya dilanggar ya.
Jadi proses seleksinya dilanggar.
Dan kemudian yang terjadi itu jauh lebih dalam.
Bahwa ada dugaan malah sampai kepada persoalan etik begitu.
Selama kemudian prosesnya dilakukan dengan cara yang benar.
Dan kemudian tidak masuk pada wilayah yang berpotensi melanggar etik.
Saya kira saya sih kalau masa jabatan menurut saya itu debatable ya.
Bisa dia periodisasi tertentu atau bisa dia pakai jangka waktu.
Kalau periodisasi tadi dikhawatirkan akan membuka.
Nah itu tadi Mas Indra.
Asal syaratnya clear, mekanismenya jelas.
Maka nggak masalah periodisasi.
Harusnya tidak masalah.
Mestinya tidak persoalan begitu.
Yang justru menjadi persoalan adalah kita memilih orang yang tidak punya integritas.
Kalau sekali pilih yang tidak punya integritas, kemudian seterusnya dia akan menjadi hakim.
Nggak ada kesempatan komunikasi dengan itu memang sudah tidak berintegritas.
Iya, itu yang harus diperhatikan.
Bagaimana memastikan supaya para kandidat itu adalah mereka yang memiliki integritas.
Dan mereka yang memang menghormati prosedur dan menghormati kode etik.
Nah, kalau untuk hakim MK itu kan memang syaratnya jauh lebih berat.
Jauh lebih berbobot dibandingkan pejabat-pejabat publik lainnya.
Bahkan jauh lebih berat daripada hakim agung.
Jadi dia harus negarawan dan seorang negarawan tentu memiliki standar etik yang jauh melebihi pejabat-pejabat publik lainnya.
Dan ekspektasi kita terhadap negarawan pasti juga akan lebih tinggi.
Ini ada satu informasi yang harus disampaikan bahwa Dewan Etik Mahkamah Konstitusi akan memanggil anggota DPR.
Laporan dugaan pelanggaran etik Ketua Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat.
Salah satu yang akan dipanggil adalah Wakil Ketua Komisi 3 dari fraksi Gerindra, Desmond J. Mahesa.
Salah satu pelapor, Wahidah dari Pegiat Kemitraan mengatakan Koalisi Masyarakat Sipil telah berkoordinasi dengan Desmond.
Waida mengaku Desmond mendengar langsung pernyataan Arief Hidayat.
Desmond mengakui mendengar adanya lobi-lobi yang dilakukan Arief terkait dengan kepastian kasus yang tengah ditangani.
Yaitu judicial review Undang-Undang MD 3 terkait keberadaan pansus hak angket terhadap KPK.
Pak Desmond menyampaikan secara lugas bahwa beliau menyaksikan dan mendengar langsung statement Ketua MK Pak Arief.
Yang mengatakan bahwa apabila dirinya tidak terpilih sebagai ketua MK, maka besar peluang Saldi Isra yang menjadi ketua MK.
Sementara terus yang kedua juga memang beliau mengakui bahwa mendengar langsung ada sifatnya lobi.
Kepastian atau kasus yang sedang disengketakan itu.
Itu beliau mengatakan langsung kepada kami gitu kan.
Ya, kalau memang persis seperti itu Bang Ferry, bagaimana Anda melihat?
Kalau memang persis kalimatnya seperti itu menjadi sebuah pelanggaran etik yang berat dan mengkhawatirkan posisi MK tidak misalnya?
Kalau fakta ditemukan adanya lobby, ya tentu mestinya ada hukuman yang serius untuk itu ya.
Karena ini bukan soal integritas personal lagi, tapi integritas kelembagaan.
kelembagaannya yang diperlukan

Mk itu luar biasa sebenarnya.
Yaitu MK menghilangkan pengawasan terhadap dirinya sendiri dari eksternal MK.
Sehingga kemudian hal hal yang seperti ini begitu kemudian menjadi semacam apa ya, hal yang bisa dikatakan sudah berulang kali terjadi.
Kasus Akil Mokhtar, kasus Patrialis Akbar, lalu.

Itu disebabkan karena minimnya pengawasan kepada hakim MK.
Saya tidak menyalahkan.
Ini MK sendiri yang memotong agar tidak ada pengawasan.
Melalui putusan 005 ya.
Dia menghilangkan pengawasan Komisi Yudisial terhadap dirinya sendiri.
jadi kj tidak bisa melakukan pengawasan terhadap mk
Tidak bisa melakukan pengawasan terhadap MK.
Nah, ini kan pada titik yang menurut saya sangat krusial.
Yang menimbulkan ujung ujungnya ya peristiwa peristiwa seperti ini.
Padahal posisi MK ini sangat penting.
Begitu sejumlah persoalan peraturan perundangan diuji materikan ke MK.
Dan apalagi di tahun politik ini kemudian ujung ujungnya bisa lari ke MK juga.
Tapi kondisi MK begini, artinya secara.
Ini mungkin sebagai kesimpulan kita ya malam hari ini.
Bagaimana kemudian berharap terhadap MK?
Jadi apa namanya, empat kewenangan satu kewajiban itu luar biasa.
MK bisa membubarkan partai politik.
Bisa menentukan siapa yang harus duduk menjadi presiden.
Jadi anggota DPR, menjadi kepala daerah.
Pemenang pemilu lah ya.
mk juga bisa memperoleh
Juga bisa menentukan lembaga mana yang berhak menjalankan kewenangan atau tidak.
Melalui sengketa kewenangan lembaga negara ya.
MK juga kemudian bisa menentukan apa namanya.
Pemberhentian presiden dan segala macam.
Jadi lembaga ini luar biasa sebenarnya.
Oleh sebab itu syaratnya yang seperti Oce sampaikan juga luar biasa.
Satu-satunya di konstitusi syarat negarawan itu.
Terhadap seluruh pejabat lembaga negara.
Hanya ada di Mahkamah Konstitusi.
Jadi ini orang sembilan luar biasa.
Jadi orang-orang yang terbaik.
Masa jabatan yang pendek memang tidak patut.
Tapi kalau cuma memperpanjang masa jabatan saja.
Juga tidak layak.
Harus ada mekanisme pengawasan yang serius.
Lalu pemberhentian yang bisa mengancam hakim.
Kalau begitu dia melanggar etik.
Kalau prosesnya seperti kemarin.
Misalnya proses perpanjangan masa jabatan dari Pak Arief sebagai ketua MK itu.
Apakah itu kemudian sebuah langkah yang tepat atau tidak.
Misalnya kalau disebutkan di situ tidak ada seleksi.
maka itu akan menjadi hal yang lain
Mas Indra, saya dejavu sebenarnya melihat proses itu.
Saya ingat betul Pak Akil Mukhtar mengalami proses perpanjangan yang sama persis.
Saya ingat juga Pak Patrialis Akbar di pemerintah juga melakukan perpanjangan yang hampir sama persis.
Begitu 5 tahun selesai, lanjut.
Nah, ini semacam dejavu.
Saya ini termasuk yang.
Ujung atau akhirnya akan berakhir seperti Pak Patrialis dan.
Saya jujur saja, saya termasuk yang sayang dengan Pak Arief Hidayat.
Tapi saya khawatir dengan dejavu ini.
Jangan sampai ini terulang.
Nah, hakim MK yang 9 ini harus dikawal, dijaga dengan proses yang baik.
Apalagi mereka memegang sendi sendi kekuasaan konstitusional yang luar biasa dalam putusannya.
Saya ingin 2 menit saja, 1 menit 1 menit ya sebagai penutup.
Ke depan posisi seperti apa?
Tentu bicara 2018 harapan kita kehidupan konstitusional kita jauh lebih baik.
Apa lebih baik?
Ini tahun politik.
Harus tetap fokus bekerja meskipun akan menghadapi pileg gitu ya.
Tentu karena DPR ini bukan jabatan 3 tahun tapi 5 tahun sampai selesai.
Yang kedua soal Mahkamah Agung.
Kita jangan lupa 2017 Mahkamah Agung ini banyak sekali oknum di pengadilan, baik aparat pengadilan maupun hakim yang tertangkap. Jadi.
Karena saya tadi katakan soal perpu ormas, soal perkara apa pun kalau pengadilannya bersih, integritas.
Kita akan mampu tetap mengembalikan pada hak konstitusional.
Selain untuk Mahkamah Konstitusi, kewajiban kita semua untuk kita jaga.
Bahwa selain periodisasi jabatan, saya tidak perlu periodisasi, tapi satu jabatan setuju bahwa proses rekrutmennya, proses pengawasannya harus jauh lebih baik.
Jadi kita nantikan Dewan Etik ya, terakhir catatan Anda.
Ya, mau tidak mau memang akhirnya sekarang kita mesti melihat kembali proses proses yang ada di Mahkamah Konstitusi itu ya.
Karena ada persoalan.

Belakangan ini kan banyak sekali perdebatan mengenai putusan.
Mahkamah Konstitusi, kemudian hakimnya, kemudian ketuanya, dan masalah pengawasan dan seterusnya.
Kalau kita masuk ke wilayah tahun politik dan Mahkamah Konstitusi akan dibebankan dengan berbagai perkara yang masuk pilkada dan seterusnya.
Saya kira memang penting menjaga akuntabilitas, aspek akuntabilitas dari Mahkamah Konstitusi.
Bahwasannya ini masih menjadi lembaga yang kredibel.
Dan kita masih percaya itu.

Tentu sekarang kalau persoalan etik tadi tentu sudah ada lembaganya ya.
pengurusan lembaga di rumah daerah dikirakan sebagai yang tersendiri dari awal sebelumnya
Dan Dewan Etik itu juga dijadikan tumpuan sekarang bagi publik untuk melihat apakah betul-betul bisa menjaga akuntabilitas kewenangan kekuasaan yang besar yang sudah diberikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Oke, baik, kita lihat nanti seperti apa di 2018.
Semoga persoalan konstitusi dan MK dapat menjadi garda yang bisa dipercaya, terus dipercaya begitu, sekaligus mungkin perbaikan di lembaga-lembaga yang lain mungkin seperti Mahkamah Agung.
Seperti yang juga dikritisi oleh Mas Bayu.
Terima kasih atas ulasannya malam hari ini sebagai catatan akhir tahun di bidang hukum.
Baik, rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.